Rasanya semakin gawat saja, Kang, keadaan desa kita sekarang ini ya.
Iya, sejak ada kabar tentang tuyul itu.
Kalau tuyul kan hanya mencuri uang.
Nah, ini masa sampai mengikat tuan rumah segala.
Ya, siapa tahu. Tuyul kan makhluk halus.
Bisa saja ia mengubah diri jadi maling.
Tapi saya belum pernah dengar, Kang.
Kalau tuyul bisa mengubah-ubah bentuk.
Apa kamu juga yakin kalau tuyul bisa mengubah?
Wah, sok aya wae nya. Kerjaan siapa tuh ini teh, Kang?
Difitnah nih. Pak, gimana sih? Pak?
Saya mau melapor, Pak.
Kemarin saya diancam Sukra di pasar.
Dia menantang saya.
Karena dianggapnya saya yang menyebabkan dia dipecat Pak.
dan persoalannya sampai kepalurah
Kamu melawan? Saya lawan, Pak. Dan persoalannya sampai ke Pak Lurah.
sekarang sudah beres
Sekarang sudah beres.
Tapi saya nggak mau narik dulu, Pak.
Kurang ajar si Sukro.
Pasti tulisan ini ada kaitannya dengan dia.
Coba lihat nih, Men.
Saya rasa begitu, Pak.
Kenapa kamu beranggapan begitu?
Waktu kami bertengkar kemarin.
Dia bilang bahwa Pak Marhadi kaya lantaran piara tuyul, Pak.
Takut pada siapa?
Saya takut pada orang-orang.
Mereka akan memusuhi kita semua, Kang.
Mereka mengira kalau kita ini pelihara tuyul.
Kenapa mesti takut?
Karena kita tidak pelihara apa-apa.
Mereka menyangka kita pelihara tuyul.
Karena mereka pernah melihat Mistam.
Dan menyangka Mistam itu tuyul.

Bukan saja kita ini difitnah nih, tapi juga dihina.
Sesungguhnya saya sudah merasa khawatir, Kang. Sejak Mista menyatakan ingin tinggal di sini.
Tapi maaf, bukan berarti saya tidak ingin diikuti Mistam.
Karena saya sudah menganggap Istam ini seperti anak kandung saya sendiri, Kang.
Lalu khawatir karena apa?
Saya khawatir dia akan menimbulkan kesulitan di antara kita, Kang.
Saya melihat Hisam ini anaknya perasa sekali.
Ah, apa bukan karena dia anak tirimu, Nyi?
Kamu malu kan kalau Mistam ikut kita?
Bukan begitu. Karena Mistam cacat, karena Mistam jelek.
Dan karena kamu takut melahirkan.
Anak seperti Mistam.
Kamu selalu mencegah kehamilan, bukan begitu?
Kang, Akang jangan bilang begitu.
Kan tadi saya sudah bilang kalau Mistam ini sudah saya anggap seperti anak kandung saya sendiri.
Ya kalau kamu menganggap Mestam anak kandungmu sendiri, kamu ya harus terima segala risikonya.
Tapi dalam hal ini memang ada orang-orang yang sengaja meniup-niupkan fitnah.
Bahwa kita memelihara tuyul.
Dan Mestam kena getahnya.
Jadi ini bukan hanya isu.
Karena saya, Bu Jumadi, Jang Asan, dan masih banyak yang lainnya yang telah kena korban tuyul itu.
Ih, kalau begitu mah membahayakan atuh.
Soalnya saya merasakan bagaimana keselnya kehilangan uang.
Mana itu buat bayar SPP si Munir lagi.
Pokoknya saya mah sebel sama yang namanya tuyul.
Jangan benci sama tuyulnya, sama yang peliharanya.
Ih, siapa memang yang memelihara tuyul itu?
Ieu mah ketinggalan zaman terus.
Masa belum tahu?
Yang punya tuyul itu Pak Marhadi.
Tidak takut durhaka tuh orang?
ya itu orangnya
oh itu orangnya
oh itu orangnya
oh itu orangnya
oh itu orangnya
oh itu orangnya
oh itu orangnya
oh itu orangnya
oh itu orangnya
Nyi.
Ini.
oh itu orangnya
oh itu orangnya
oh itu orangnya
oh itu orangnya
oh itu orangnya
oh itu orangnya
oh itu orangnya
Tolong!
Tolong! Tolong! Tolong!
oh itu orangnya
oh itu orangnya
Maling, maling, maling.
oh itu orangnya
Saudara-saudara, itu maling belum sempat ngambil apa-apa. Baru sempat ngikat tangan Bu Gajali sama
Nutup matanya. Sekarang malingnya mana? Sudah kabur atuh. Kalau tangkap mah sudah jadi bubur.
Pokoknya saudara-saudara, kita mulai sekarang harus lebih bersiaga lagi. Karena
Desa kita dilanda kekacauan. Setuju nggak? Setuju. Terima kasih.
Rasanya semakin gawat saja, Kang, keadaan desa kita sekarang ini ya. Iya. Sejak ada
Kabar tentang tuyul itu? Kalau tuyul kan hanya mencuri uang. Nah, ini masa sampai mengikat
Rumah segala. Ya, siapa tahu. Tuyul kan makhluk halus. Bisa saja ia mengubah diri jadi.
Maling. Tapi saya benar-benar dengar, Kang, kalau tuyul bisa mengubah-ubah bentuk. Apa kamu juga
Yakin kalau tuyul bisa mengubah bentuk?
Juga ya. Habis saya belum pernah melihat tuyul sih. Kalau tiba-tiba di sini ada tuyul?
hai hai hai hai hai hai hai hai hai hai hai badannya sedang sedang saja kepalanya pakai
Kupluk dan pakaiannya hitam-hitam. Apa orang itu bersenjata, Bu? Ya, ia membawa golok di pinggangnya.
Saya menemukan sesuatu, Pak.
Di bawah jendela.
Ini sarung tangan siapa, Pak?
Saya tidak tahu.
Bukan, bukan punya saya.
Kaos tangan untuk apa?
Waktu maling itu mengikat saya.
Ia membuka sarung tangannya.
Kalau begitu sarung tangan ini akan saya bawa.
Ke laboratorium kepolisian untuk diperiksa.
Ini kalau boleh ya, Pak.
Saya ingin menyewa salah satu mobil Bapak.
Ini untuk ambil kursi pesanan saya dari Cipanas.
Untuk Pak Pur, apa sih yang tidak bisa?
Cuman kalau bisa, Pak.
Bapak jangan pakai mobil.
Mobil macam begitu mah ada trayeknya.
Bapak akan berurusan sama polisi.
Lalu pakai apa, Pak?
Saya kan punya mobil pick.
Bapak pakai mobil ini saja.
Sudahlah, nggak usah pakai sewa-sewa segala.
Kursi apa sih yang akan Bapak angkut itu?
Saya tertarik karena desainnya sangat bagus.
Nah, kalau saya beli dari dia,
Ya, mudah-mudahan saja banyak lagi orang membelinya.
Mendukung produksi dalam negeri kita.
Cuma kalau tidak boleh nyewa.
Saya jadi malu.
Kenapa pakai malu-malu begitu, Pak?
Ternyata mudah mendapatkan mobil di sini.
Kamu sedang lihat apa?
Pak Marhadi orangnya kan cukup kaya.
Rumahnya besar dan bagus.
tapi ini pak
Tapi kau belum punya anak, Pak?
Bapak punya anak, Rip.
Ya di sini.
Kok nggak pernah kelihatan?
Cuman anak bapak itu jelek, Rip.
Cacat gimana, Pak?
Maaf, Pak Pur.
Anaknya pemalu, Pak.
Ada tamu kok kamu ngumpet terus?
Nah, ini Pak Pur.
Nah, ini Sarip.
Muridnya juga sangat pinter.
Kamu bisa belajar dari Sarip supaya pinter.
Ya gitu dong.
Mari Pak Pur diminum, Pak.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Sampai jumpa lagi.
terima kasih pak
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.